Kamu memang benar-benar mirip Nawangsi.
Berkenankah kamu menjadi Nawangsi kami, nak?
Maaf, kedatangan saya ke sini hanya untuk melihat tempat tinggal Nawangsi.
Seseorang yang mirip denganku, bagaimana ia tumbuh besar di sini?
Bukan untuk tinggal di rumah Nawangsi.
Pasti kembali, Mas.
Jangan ikut pria itu ke dalam.
Kamu akan mengorbankan segalanya untukku, bukan?
Mengapa aku harus ikut ke dalam, Mas?
Dibanding diriku sendiri.
Aku pernah mengatakan itu kan, Mas?
Aku akan menunggumu di sini.
Jika kamu masih belum bisa menentukan jati diri kamu.
Setelah kamu masuk ke dalam.
Maka setelah kamu keluar dari rumah itu.
Jangan lihat.
Mas.

jangan lihat aku
Tapi kamu kembali padaku.
Aku tidak akan melepas kamu.
Sampai nafas terakhirku berhembus.
Meskipun kamu membenciku.
Aku tetap mencintai kamu, Anandya.
Aku tidak akan melepas kamu.
Aku tidak bermaksud apa-apa.
Aku hanya membawanya ke situ.
Udah.
Aku hanya ingin menunjukkan dia kepada kalian.
Apa hanya aku yang berpikir?
Kalau orang yang kubawa ini adalah Nawangsi.
Kalau menurut penglihatan kami,
Kamu memang benar-benar mirip Nawangsi.
Kamu menjadi Nawangsi kami, nak?
Kedatangan saya ke sini hanya untuk melihat tempat tinggal Nawangsi.
Seseorang yang mirip denganku, bagaimana ia tumbuh besar di sini.
Bukan untuk tinggal di rumah Nawangsi.
Kalau memang seperti itu.
Berarti kalian berdua sudah berbuat kejam.
Kalian kejam kepada orang tua yang sangat merindukan anaknya yang telah tiada.
Dan juga kepada Sinta.
Yang telah melihat semua kejadian ini.
Kamu tidak perlu melakukan hal ini untuk melukai mereka.
Karena semua yang kamu lakukan itu benar-benar keterlaluan.
Tapi kenapa tidak ada usaha untuk mencari Nawangsi?
Aku masih berharap.
Kalau dia adalah Nawangsi.
Pergi kamu dari sini.
Berhenti bicara kamu, Fusena.
Jangan kamu pikir.
Aku tidak tahu apa yang kamu rasakan.
Sekalipun dia sudah menyangkal kalau dia bukan Nawangsi.
Kamu sengaja kan tetap membawanya ke sini?
Itu hanya alasan kamu, kan?
Karena kamu tidak ingin bertunangan denganku.
Bukan begitu maksudku.
Lalu di antara banyaknya hari.

Ini.
Selama ini aku selalu berkorban perasaan.
Sekalipun kamu tidak pernah berkorban.
Tolong jangan salah paham.
Saya dan Raden Fusena.
Sudah membuat perjanjian.
Jikalau memang kalian tidak menganggapku.
Dia akan menyerah.
Lagi pula aku sudah bertunangan.
Jika kedatanganku mengganggu kalian.
Aku akan pergi sekarang.
Aku ingin menunjukkan.
Kalau ini bukan sekedar rayuan sia-sia.
Mari kita tunjukkan bareng-bareng Nawangsi.
Mari kita berkeliling rumah ini.
Ini kesempatan terakhir.
Tolong kamu yakinkan.
Terima.
Tidak ada yang bisa menandingi kekuatan senjata ini.
Pusaka itu tidak bisa melukai Bidadari Waskolo.
Kau bukan sepenuhnya bidadari.
Apa yang kumaksud tadi adalah diriku?
Yang kumaksud tadi adalah tongkat ini.

Ah!
Kau
Aku
tidak ada yang bisa dikawal

Aku
Nawangwulan. Bagaimana?
Bisa kamu mengalahkannya?
Apa kamu baik-baik saja? Apa kamu
Terluka? Aku baik-baik saja.
Prabu Giripati, akan aku.
Ceritakan nanti. Tapak
Kamu datang di waktu yang
Tepat. Bawa pusaka.
tidak ada yang bisa dikawal
Sama Cundomanik.